Momen libur akhir pekan dimanfaatkan oleh Presiden Joko Widodo untuk berolahraga.
Yang menggunakan sepeda di kawasan Sudirman Tamrin, Jakarta Pusat pada Minggu pagi.
Kita lihat Presiden nampaknya tersenyum-senyum ya, bahagia sekali untuk CFD pada hari ini.
Kehadiran orang nomor satu di Indonesia ini sontak mendapatkan sambutan warga.
Yang rela berdesak-desakan untuk bersalaman dengan foto Joko Widodo.
Kehadiran Presiden Joko Widodo di area Car Free Day ini di Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat.
Mendapatkan sambutan meriah dari warga yang tengah berolahraga pada Minggu pagi.
Dengan pengawalan ketat tugas Paspampres, Presiden Joko Widodo menggunakan sepedanya.
Untuk berolahraga santai sambil menyapa warga yang berada di hari bebas kendaraan bermotor.
Sejumlah warga juga mengaku senang lantaran mendapatkan kaos langsung dari Presiden Jokowi.